Saudara, 8 rumah di asrama Kowilhan 1 Kota Medan, Sumatera Utara hangus terbakar.
Kobaran api dengan cepat membesar dari salah satu rumah semi permanen ke 7 rumah lainnya.
Mobil pemadam kebakaran yang dikerahkan sempat kesulitan.
Lokasi berada di permukiman padat penduduk, tidak ada korban jiwa dalam kebakaran.
Dua orang yang terdampak diungsikan untuk sementara.